Kita ke informasi pertama, puluhan mahasiswa dari organisasi Himpunan Mahasiswa Islam atau HMI Makassar.
Mendatangi kantor DPRD Sulawesi Selatan pada Jumat sore.
Para mahasiswa berunjuk rasa menuntut pemecatan sejumlah menteri terkait melemahnya nilai rupiah.
Puluhan mahasiswa HMI cabang Makassar ini langsung masuk ke ruang paripurna DPRD Sulawesi Selatan.
Karena tak segera ditemui anggota dewan, sejumlah mahasiswa mengamuk dan mengacak-acak ruang tersebut.
Bahkan kaca kantor DPRD pecah akibat ulah seorang mahasiswa.
Aksi anarkis tersebut mereda setelah sejumlah anggota dewan menemui para mahasiswa.
Selain menuntut Presiden Joko Widodo memberhentikan sejumlah menteri terkait melemahnya kondisi ekonomi Indonesia,
Massa aksi juga menuntut pengusutan aksi pemukulan mahasiswa oleh aparat kepolisian.
Presiden Jokowi JK untuk memberikan sanksi pemecatan kepada Menteri Keuangan.
Menteri Perekonomian, Menteri Perdagangan.
Dan pejabat lainnya atas ambruknya perekonomian nasional yang kemudian terjadi di bangsa ini.
Yang kedua, copot kepala polisi daerah atas aksi keji pemukulan anggota HMI di berbagai titik.
Yang kemudian menegakkan prinsip yang tidak menegakkan prinsip kemanusiaan, hak asasi manusia dan melanggar Undang-Undang 19.